Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Imbas dari rekayasa arus lalu lintas one way atau satu arah.
Di ruas tol Jakarta Cikampek mengakibatkan arus lalu lintas di ruas arteri Pantura.
Karawang, Jawa Barat Minggu pagi hingga siang mengalami kemacetan panjang.
Dari mulai Jalan Baru Lingkar Karawang hingga Kecamatan Cikampek, Jawa Barat.
Kepadatan arus lalu lintas di ruas Pantura Karawang sudah terjadi.
Mulai Jalan Baru Lingkar Karawang.
Sejak Minggu pagi hingga Minggu siang, kepadatan kendaraan ini didominasi.
Oleh angkutan umum, bus dan mobil pribadi yang akan mengarah ke Cirebon dan Bandung.
Imbas dari pemberlakuan rekayasa arus lalu lintas one way.
Di ruas tol Jakarta Cikampek karena seluruh kendaraan yang akan menuju wilayah Jawa Timur.
Jawa Tengah dan Jawa Barat harus beralih menggunakan ruas jalan arteri Pantura Karawang.
Namun demikian, pihak Dinas Perhubungan yang berada di lokasi
Tetap melakukan pengaturan jalan di Jalan Baru Lingkar Karawang.
di ruas pantura karawang